Warga perumahan Dinar Indah, Kelurahan Meteseh, Kecamatan Tembalang, Semarang, Minggu sore terpaksa
Mencuci pakaian di selokan. Banjir bandang pada Jumat sore lalu menyebabkan seluruh barang dan
Pakaian yang ada di almari tak luput dari terjangan banjir hingga kotor terendam lumpur. Warga terpaksa
Membersihkan barang-barang mereka yang terendam banjir di selokan karena tidak adanya pasokan.
Air bersih. Mencuci di sini karena nggak ada air bersih, Pak, di rumah kan airnya mati dari PAM.
Sementara itu, meski sempat surut, banjir di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah kembali naik.
Akibat luapan air Sungai Wulan. Salah satu lokasi yang sempat surut berada di Desa Setrokalangan,
Kecamatan Kaliwungu, Kudus. Namun sejak Minggu pagi ketinggian air kembali bertambah. Naiknya
Debit air karena sudah dibukanya pintu 8 pintu air. Keadaan sudah menyusut ini. Tapi.
Tapi orang-orang masih di dalam situ. Naik lagi ya? Naik lagi ya. Kemarin sempat surut. Sempat surut.
Dilematis. Ketika tidak dibuka, memang.
Hingga Minggu sore, banjir masih merendam 29 desa pada 5 kecamatan di Kudus dengan
Sebanyak 1.128 jiwa masih bertahan di pengungsian yang tersebar di 12 titik.
Tim Liputan CNN Indonesia.